Kementerian Kesehatan mengatakan akan memperluas sasaran program vaksinasi COVID-19.
Sasaran perluasan target vaksin adalah untuk warga berusia 18 tahun ke atas di DKI Jakarta.
Hal ini juga dilakukan berkenaan dengan masa kedaluarsa vaksin AstraZeneca pada bulan Juni ini.
Dan untuk membahasnya kami sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Bapak Maksi Renrondonu.
PLT Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Kementerian Kesehatan.
Halo, selamat malam Pak Maksi.
Selamat malam, Bang Iqbal.
Pak Maksi, tadi kalau kita lihat bersama-sama ada antrean tadi menurut laporan dari koresponden kami.
Nah, berdasarkan laporan yang masuk ke Kementerian Kesehatan sendiri,
Bagaimana sebenarnya antusiasme warga berumur 18 tahun ke atas untuk mendapatkan vaksin?
Dan juga bagaimana distribusinya ini?
Ya, benar sekali Bang Iqbal.
Dalam beberapa hari terakhir ini kami sudah mengeluarkan surat resmi khusus DKI Jakarta.
Untuk memulai vaksinasi umur 18 tahun ke atas.
Hal ini kami tempuh dengan melihat pertama.
Melihat cakupan vaksinasi tahap 1-2 di Jakarta cukup tinggi, sudah 70-an persen.
Yaitu nakes, lansia, dan pelayan publik.
Khusus lansia DKI ini 60-an persen.
Jadi sangat bagus sehingga kami memulai di awal untuk.
Vaksinasi 18 tahun ke atas.
Yang kedua juga mengantisipasi laju lonjakan kasus di akhir.
Sesudah liburan Idul Fitri.
Sehingga kami mempertimbangkan Jakarta dan nanti beberapa kota besar lain di Jawa.
Untuk kami melakukan vaksinasi di atas 18 tahun.
Laporan kami antusias, kami pantau juga di lapangan, khususnya di KI, itu luar biasa.
Sentra-sentra vaksinasi itu penuh.
Dan kami juga tentu mengharapkan pengaturan jadwal.
Boleh juga boleh bantuan loket.com untuk mengatur sehingga tidak terjadi antrian panjang.
Di sentra-sentra vaksinasi.
Jadi sebenarnya bukan sampai 30 Juni.
Jadi tahapan tiga ini itu sepanjang tahun ini tetap dibuka.
Oke, berarti sepanjang tahun ini tetap dibuka.
Untuk tahap ketiga ini ya Pak ya.
Berarti kita masih bisa untuk melakukan vaksinasi nantinya.
Nah, ini soal vaksin AstraZeneca yang akan kadaluarsa hingga Juni ini, Pak.
Sebenarnya ini yang pengiriman batch pertama atau kedua?
Dan juga bagaimana dosisnya, apakah masih banyak, Pak?
Ya, khusus AstraZeneca yang memang yang pengiriman itu pengiriman kedua.
Penerimaan kedua itu sejumlahnya itu ada 1,8 juta lebih.
Itu sudah distribusikan ke.
Ke semua provinsi yang ada AstraZeneca.
Khusus DKI memang cukup banyak, 1,5 juta.
Tapi terakhir kami pantau yang ada di DKI mungkin tinggal 200-an ribu.
Kalau laju vaksinasi di DKI kami pantau satu hari itu minimal 40 ribu.
Maka dalam waktu 5-6 hari selesai.
Jadi saya kira tidak ada yang perlu dikhawatirkan untuk ED.
Expired date untuk khususnya vaksin AstraZeneca.
Yang tinggal tinggal DKI, kalau di Bali tinggal sedikit.
Karena yang dua ini yang paling banyak pemakaian AstraZeneca.
Kalau memang tinggal sedikit berarti nantinya kalau misalnya antusiasme warga kalau kita lihat bersama sama bahwa cukup tinggi.
Berarti akan digunakan AstraZeneca yang pengiriman tahap ketiga begitu ya Pak ya?
Berikut ini kita tergantung dari vaksin yang datang.
Jadi sebenarnya masyarakat itu tidak usah melihat merek vaksinnya.
Karena semua vaksin itu aman dan kualitas vaksin semua sudah diuji oleh Badan POM.
Bahkan semua vaksin yang masuk di Indonesia itu kan sudah masuk dalam emergency use list EUL dari WHO.
DKI berikut ini sudah dengan Sinovac akan jalan.
Jadi apa pun vaksin yang datang itu kita gunakan sama-sama.
Tapi sebenarnya berapa?
Tidak boleh dosis 1 vaksin AstraZeneca, dosis 2 Sinovac.
Atau sebaliknya, itu tidak boleh.
Nah, sebenarnya berapa lama Pak masa edar vaksin ini?
Apakah semua vaksin yang masuk ke Indonesia memiliki masa kadaluarsa yang sama?
Karena kalau saya tidak salah ada masa edarnya itu sekitar 6 bulan.
Ya, semua vaksin memang karena ini baru.
Menurut Badan POM itu memang uji stabilitas itu vaksin karena baru itu ya rata-rata itu 6 bulan. 6 bulan.
Nah, ini tidak sedikit juga Pak yang menyaksikan soal vaksin yang akan kadaluarsa.
Apakah masih tetap efektif digunakan atau bagaimana, Pak, kelanjutannya?
Oh, saya kira kalau sudah kedaluarsa kan nggak boleh.
Lewat tanggal 30 itu nggak boleh, itu dibuang.
Apa namanya, dimusnahkan.
Tapi saya kira nggak ada vaksin yang akan digunakan kalau sudah ED-nya sudah lewat, nggak ada.
Walaupun bulan Juni ini terakhir ya Pak ya, tetap aman digunakan.
Oh iya, karena kan tanggal 30 Juni.
Saya yakin DKI itu sebelum tanggal 30 Juni, saya bilang tadi laju kecepatan vaksinasi di DKI cukup tinggi.
Saya pantau minimal 45 ribu per hari.
Kalau tinggal 300 ribu, berarti kan tinggal satu minggu sudah selesai.
Baik, berarti semua bisa terpenuhi ya Pak ya.
Nah, ini berbicara soal Jakarta yang dipilih pertama untuk vaksinasi warga berumur 18 tahun ke atas. Ya, benar.
Apakah ini semata karena Jakarta memang seperti yang tadi sudah disampaikan mengalami peningkatan yang signifikan?
Bagaimana dengan daerah lain, Pak? Apakah sudah ada agenda daerah mana selanjutnya yang akan jadi sasaran vaksinasi?
Ya, seperti yang saya katakan tadi, kami melihat kriteria. Kriteria yang pertama adalah cakupan vaksinasi. Tahap 1, 2.
Kemudian melihat juga cakupan laju lansia. Lansia itu saya lihat sudah ada 29 kabupaten kota.
Sehingga kami lakukan percepatan untuk memvaksinasi di atas 18 tahun.
Kemudian yang kedua, termasuk tempat-tempat kumuh. Pak Presiden menginstruksikan tempat kumuh yang padat penduduk.
Penularan cepat kalau ada kasus itu cepat diselesaikan vaksinasinya.
Yang ketiga, kasus-kasus yang meningkat tajam di mana kami curigai ada varian baru.
Meminta percepatan vaksinasi.
Kami minta juga dukungan TNI Polri untuk membantu percepatan vaksinasi untuk semua kelompok umur di atas 18 tahun itu.
Di mana daerah yang penularan tinggi kami berupaya juga laju percepatan vaksinasi.
Di situ kami segera dilakukan untuk semua golongan umur, terutama di atas 18 tahun.
Nah, ini berbicara soal tahap vaksinasi ini Pak, ini kan sebelumnya pemerintah mengatakan ada 4 tahapan.
Tapi sekarang kalau saya tidak salah ada dijadikan 3 tahapan saja ya Pak. Itu bagaimana ceritanya Pak?
Ya, memang tahap satu tenaga kesehatan.
Dua itu kan pejabat.

Publik dan.
Lansia.
dua itu kan pejabat pengelola

Dan tahap keempat itu masyarakat lainnya.
Tapi begitu kami pelajari, ternyata 3, 4 itu nggak perlu dipisahkan.
Sehingga karena secara epidemiologi, kajian epidemiologi, hampir semua kasus sudah merata di seluruh Indonesia.
Sehingga tidak perlu ada tahapan 3, 4, jadi gabung tahap 3.
Nah, ini kan kita tadinya kita berbicara soal vaksinasi untuk masyarakat umum yang berumur 18 tahun ke atas.
Nah, ini sebenarnya apalagi bulan Juli nanti ini kan direncanakan akan dimulai program pembelajaran tatap muka, Pak.
Bagaimana Kemenkes melihatnya jika dikaitkan dengan vaksinasi yang saat ini masih menyasar masyarakat di atas 18 tahun?
Jadi tidak ada jalan lain, protokol kesehatan yang pertama, protokol kesehatan itu wajib.
Kalau untuk buka sekolah tentu saya kira.
Surat edaran bersama, kesepakatan bersama berapa menteri itu harus kita lakukan.
Ada masing-masing tugas termasuk kita Kementerian Kesehatan bagaimana memonitor dan mengevaluasi pelaksanaan sekolah yang sudah langsung.
Dan mana kita melakukan pengawasan lebih penerapan protokol di sekolah itu.
Yang kedua, tidak ada jalan lain percepatan vaksinasi ini.
Terutama untuk guru dan tenaga kependidikan yang ada di sekolah itu harus semua divaksin.
Itu yang percepatan untuk warga sekolah.
Dari gurunya, tenaga kependidikan yang ada di sekolah dari berbagai tingkatan sampai di universitas.
Dan yang berikut saya kira percepatan vaksinasi untuk keseluruhan.
Tahun sendirinya, dengan sendirinya kita sudah melindungi anak yang di bawah 18 tahun.
Berarti untuk sementara belum ada rencana untuk melakukan vaksinasi terhadap anak di bawah 18 tahun ya Pak ya?
Belum, belum ada. Belum ada. Oke.
Nah, ini terakhir Pak, terkait masih banyak masyarakat yang enggan untuk mengikuti program vaksinasi.
Apa saja yang sudah dilakukan oleh Kemenkes yang tentunya bekerja sama dengan pemerintah daerah?
Kampanye secara masif itu harus dilakukan, bukan cuma pemerintah.
Tadi baru kami rapat dengan NU dan Muhammadiyah.
Untuk meminta tolong di samping vaksinasi, protokol kesehatan.
Tapi campaign itu sangat penting.
Untuk memahamkan orang-orang, apalagi anti hoax hoax yang berkembang.
Mestinya itu kalau kita semua bersatu melawan itu, saya kira.
Kami harapkan masyarakat tidak akan terpengaruh.
Baik, Tidak akan terpengaruh dengan isu-isu yang membuat masyarakat ragu atau takut datang untuk divaksinasi.
Baik, semoga dengan penjelasan Bapak tadi masyarakat semakin antusias untuk melakukan vaksinasi di mana pun berada.
Terima kasih Pak Maxiren Rondonuwu, PLT Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Kementerian Kesehatan.
Sudah berbagi informasi dengan kami di CNN Indonesia.
Bang Iqbal.